Apa yang kau lakukan?
Kenapa kau membebaskan dia?
Apa alasanmu membebaskan ibunda?
Gusti Prabu segera kembali ke Pajajaran.
Karena aku tidak sengaja mendengar.
Akan segera menyerang Pajajaran.
Aku sangat mencemaskan putra.
Aku harus menyelamatkannya.
Tidak, Gusti Prabu.
Wistapati tidak akan melukai Raden Walang Sungsang.
Raden Walang Sungsang akan.
Karena dia hanya akan menjadi sandera.
Pada saat penyerangan.
Agar Gusti Prabu menyerah.
Aku adalah orang kandang wesi.
Yang tidak suka dengan kejahatan Wistapati.
Oleh karena itu,
semangat membawa siapapun
ter chega sekarang
Kini kalian berdua telah menguasai jurus perunggulan.
aku tidak akan menghwhere
Aku
Kau
Aku

Aku yakin kita akan bunuh Siliwangi dan rebut Pajajaran.
Benar juga kakek guru.
Walang Sungsang akan kita jadikan alat untuk mencapai keinginan kita.
Dan Siliwangi akan kita hadapkan pada dua pilihan.
Siapkan pasukan untuk menyerang Pajajaran.
Aku juga akan kumpulkan para pendekar hebat dan sakti untuk bergabung menyerang Pajajaran.
Aku ikut denganmu, Guru.
Kirimkan juga telik sandi ke Pajajaran.
Untuk kita mengetahui apa yang akan mereka lakukan.
Aku sudah tidak sabar untuk membunuh Prabu Siliwangi dan menundukkan Pajajaran.
Aku tidak boleh menyerah.
Aku harus mendapatkan sirih gading itu.
Demi kesembuhan adikku tercinta Rai Kentring Manik.
Aku tidak boleh menyerah.
Sirih gading itu.
Berada di sekitar sini.
Aku tidak salah lihat.
Itu Siligading yang aku cari.
Aku harus turun ke bawah sana.

mulai dari kebab

Huh, huh, huh.
Mendapatkan sirih gading ini.
Uh.
Ini.
Sungguh aku tidak menyangka.
Orang yang tega berbuat kejam.
Bukanlah orang lain.
Melainkan anak kandungku sendiri.
Gusti Ratu Parwati.
Bagaimana mungkin seorang ratu bisa diperlakukan seperti itu?
Sama anaknya sendiri.
Semoga ini membantu.
Agar ibunda tidak kedinginan.
Aku akan melepaskan ikatanmu.
Anak yang selama ini dikenal.
Tidak beda jahatnya dengan Wistapati.
Kenapa berubah mendadak seperti ini?
Dia berbuat baik hanya untuk menipuku.
Supaya aku menyerahkan.
Lalu setelah itu,
Berubah kembali ke aslinya.
Menjadi jahat lagi.
Apakah Abikara benar-benar sudah berubah?
Apakah sebenarnya anak ini bukan Abikara?
Siapa sebenarnya anak ini?
Apa yang kau lakukan?
Kenapa kau membebaskan dia?
Kau membebaskan orang yang telah kuhukum.
Apakah kau ingin menentangku?
Aku takut ibunda mati.
Memangnya kenapa kalau dia mati?
Selama ini dia selalu menghalangi semua yang kita inginkan.
Tidak sesederhana itu, Raka.
Ada pada Ibunda Parwati.
Kita tidak akan bisa mendapatkan.
Rencana kerajaan itu.
Dan tidak ada yang menjadi raja di antara kita.